Kita ke Tuban, Jawa Timur, pasca insiden ambruknya jembatan Babat Widang yang menghubungkan Lamongan Tuban.
Pada Selasa siang kemarin, Kementerian Perhubungan berjanji perbaikan jembatan Babat Widang selesai dalam waktu 1,5 bulan.
Dirjen Perhubungan Darat Kementerian Perhubungan Budi Setiadi mengatakan saat ini pihaknya tengah berkoordinasi dengan pihak Pembangunan Umum Jawa Timur untuk perbaikan jembatan Widang.
Rencananya perbaikan jembatan akan menggunakan sistem Bailey dan diperkirakan selesai dalam waktu 1,5 bulan atau sebelum Lebaran, sehingga tidak mengganggu arus mudik Lebaran. Infonya katanya karena beban, berarti pengawasannya kurang dong, Pak? Pengawasan, ya tadi saya mengusulkan kepada PU, ini kan jembatan sudah usia cukup lama, 35 tahun, nggak salah. Ya samalah mungkin kalau dengan manusia udah 35 tahun.
Mulai batuk-batuk dan sebagainya kan, ibaratnya analognya gitu. Jadi tentunya mungkin untuk yang jembatan ini sebetulnya bulan ini sudah lelang, sudah kontrak.
Perbaikan bulan April, mulai kerja bulan April. Jadi bulan April ada perbaikan pengencangan baut sama mungkin perbaikan lantai. Itu akan dilakukan, tapi sebelum itu udah kecelakaan duluan.
Sementara itu untuk mengurai kemacetan, petugas Lantas Polres Lamongan terpaksa mengalihkan arus kendaraan besar dari Surabaya.
Diarahkan ke tol Manyar melalui jalur Pantura, Paciran, Brondong, Tuban.
Kendaraan besar dari arah Lamongan yang sudah terlanjur masuk Lamongan dan Babat akan diarahkan melalui Bojonegoro atau harus putar balik.
Untuk kendaraan besar dari arah Tuban akan diarahkan melalui jalur Dendels, Brondong, Paciran, Gresik.
Pengalihan arus lalu lintas juga membuat penumpang bus jurusan Tuban Kota harus berpindah kendaraan.
Penumpang bus dari Lamongan menuju Tuban harus turun.
Dibabat, kemudian penumpang jalan kaki sekitar 2 km melewati jembatan baru, kemudian naik angkutan umum.
Sementara bus jurusan Surabaya Semarang dialihkan melalui Bojonegoro dan langsung ke Rembang, Jawa Tengah.
Produser Rangga Umara di Jembatan Timbang, Jawa Timur.
Selamat sore Rangga, bagaimana kondisi terkini di sana? Apakah proses evakuasi masih berlanjut?
Punce, saat ini terus dilakukan upaya untuk mengangkat 3 buah bangkai truk yang terdampar jatuh ke dasar Sungai Bengawan Solo.
Pada saat terjadinya runtuhnya jembatan Widang di Tuban pada kemarin siang.
Nah, berbagai proses sebenarnya sudah dilakukan, misalnya dengan mengerahkan krain.
Pertama adalah krain dengan kapasitas 20 ton, tidak berhasil untuk diangkat.
Kemudian malam kemarin juga dilakukan dikerahkan satu buah kren dengan kapasitas 50 ton.
Bisa diangkat, tetapi krain tersebut kemudian berpijak pada sisi jembatan yang masih labil.
Dikhawatirkan kemudian jika masih nekat maka akan dikhawatirkan terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Nah, tadi kemudian beberapa stakeholder sudah melakukan rapat koordinasi.
Begitu ada tim dari kepolisian, kemudian ada tim dari Dinas Perhubungan, kemudian ada juga dari pekerjaan umum.
Dan kemudian diambil solusi bahwa.
Ada dua cara yang dilakukan dan saat ini masih terus dilakukan.
Pertama adalah untuk cara untuk mengangkat truk-truk tersebut adalah dengan cara memotongnya.
Menjadi beberapa bagian, menjadi beberapa bagian lebih kecil.
Kemudian bisa diangkat dengan ukuran kren yang lebih kecil.
Begitu untuk agar bisa leluasa.
Dan kemudian karena ukuran dari potongan-potongan truk tersebut sudah semakin mengecil.
Maka bisa diangkat dengan leluasa pula.
Dan kemungkinan proses pengangkatan.
Evakuasi truk-truk yang terdampar masuk akibat runtuhnya jembatan Widang ini mungkin akan selesai pada malam hari.
Dan besok mungkin ini truk-truk tersebut sudah bisa disingkirkan semuanya.
Dan kemudian lokasi juga sudah bersih.
Dan nanti pada gilirannya petugas Basarnas dan juga kepolisian ini bisa melakukan pengecekan lagi untuk mencari tahu dengan pasti apakah masih ada korban yang masih tertimbun di sana.
Yang menjadi korban pada saat jembatan ini runtuh kemarin siang.
Ya Rangga, bagaimana dengan aktivitas ekonomi di sana?
Apakah distribusi barang dan juga jasa terganggu?
Ya, tentunya sangat terganggu begitu.
Ada dampaknya lah begitu.
Karena jembatan Widang yang di sisi sebelah barat tempat terjadinya kecelakaan ataupun peristiwa patahnya bentang jembatan tersebut kemarin ini ada di sebelah barat.
Sekarang ini dalam keadaan tertutup.

Rekayasa lalu lintas sudah dilakukan.
Misalnya lalu lintas kemudian dialihkan dengan menggunakan sisi jembatan di bagian timur.
Ini yang tadinya satu arah Verboden begitu, ini menjadi dua arah berlawanan.
Tetapi hanya boleh digunakan untuk mobil-mobil ataupun kendaraan yang kendaraan kecil saja, kendaraan pribadi dan kendaraan niaga.
Nah, tapi untuk truk logistik, kemudian barang yang biasanya ini melewati jalur Widang ini dialihkan ke tempat yang lebih jauh.
Misalnya dialihkan ke arah Bojonegoro ataupun kemudian dari arah Lamongan atau dari arah Surabaya menuju ke Tuban, ke Banyuwangi.
Ini dialihkan melewati jalur Dendeles, Paciran, dan kemudian menuju Tuban.
Ini tentu memakan waktu yang jauh lebih lama daripada menggunakan jalur Widang yang selama ini memang jalur yang sangat vital sebagai transportasi.
Tidak hanya transportasi orang saja, tetapi juga barang dan jasa.
Nah, berapa dampak ekonomi yang muncul dari akibat pengalihannya yang sedemikian aja?
Kalau kita perhatikan dulu misalnya pada saat jalur jembatan Porong itu kemudian tertimbun banjir begitu dan kemudian terputus.
Gubernur Soekarwo sempat mengatakan bahwa kerugian di sana bisa mencapai 1 triliun lebih perharinya.
Nah, dengan demikian analogi yang sama bisa kita pakai pada jembatan Widang ini.
Sama-sama menjadi lokasi yang vital, sama-sama digunakan sebagai aktivitas jasa, transportasi barang dan jasa, logistik, perdagangan.
terima kasih teman teman
Tentu dengan kapasitas yang lebih kecil kita bisa menghitung mungkin kira-kira ada 500 miliar total kerugian ekonomi yang muncul.
Akibat ditutupnya jembatan Widang ini akibat kecelakaan ataupun akibat peristiwa patahnya jembatan Widang ini kemarin.
Nah, tentu ini menjadi persoalan yang harus segera diselesaikan. Bukan.
Bukan hanya untuk misalnya mengantisipasi musim mudik yang akan berlangsung 2 bulan lagi.
Tetapi juga kelangsungan kehidupan ekonomi di sana.
Karena jalur lalu lintas ini sekali lagi dipakai untuk distribusi barang dan jasa.
Sehingga kemudian jika harus memutar lebih jauh tentu ada ongkos produksinya.
Ada ongkos transportasi yang harus menambah.
Ini tentu akan menambah kos lagi bagi para pengusaha.
Dan mungkin juga sampai kepada konsumen harga menjadi bisa lebih mahal. Nah, kita
Kita berharap saja bahwa jembatan ini segera diselesaikan.
Karena pihak pemerintah sendiri sebagaimana tadi dikatakan oleh Ketua Pelaksana Balai Besar.
Ketua Balai Besar Pelaksana Jalan Nasional mengatakan bahwa setelah ada clearance.
Ataupun pembersihan di area bawah di truk-truk tersebut.
Bangkai truk tersebut sudah bisa dibersihkan dan maka kemudian akan dilakukan perbaikan.
Perbaikannya diharapkan tidak memakan waktu cukup lama.
Karena berdasarkan informasi yang dia terima, yang diperbaiki hanya bentang jembatan yang patah saja.
Bukan keseluruhan jembatan.
Nah, itu kemudian bisa diantisipasi atau bisa dilakukan dengan cara menambalnya.
Menyusunnya dengan jembatan Bailey atau jembatan darurat.
Nah, ini kemudian bisa dilakukan, kita bisa berharap dalam jangka waktu kurang dari sebulan.
Atau sekitar sebulan maka jembatan ini bisa kembali difungsikan.
Dan seluruh aktivitas ekonomi juga akan bisa kembali normal.
Rangga Umara, terima kasih atas laporan Anda.